Bergeser ke Bandung, direncanakan sejak tahun 2005 proyek pembangunan pembangkit listrik tenaga sampah atau PLTSA Kota Bandung masih terkatung-katung.
Berbagai masalah meliputi pembangunan proyek yang digadang-gadang mampu menyelesaikan permasalahan sampah di Kota Bandung.
Penolakan warga dan aktivis lingkungan menjadi pengganjal dalam proyek PLTSA Kota Bandung.
Keberadaan insinerator sebagai alat utama dalam proyek ini dirasa akan membahayakan jika ditinjau dari aspek lingkungan.
Mengingat kawasan Bandung yang merupakan daerah cekungan.
Alasannya banyak aspek ya, terutama aspek lingkungan.
Karena Cekungan Bandung itu namanya juga cekungan.
Cekungan Bandung yang secara sirkulasi udara relatif tertutup.
Beda kalau misalnya pembangunan PLTSA-nya itu dibuat di
Hamparan kawasan pesisir atau kawasan pantai.
Di mana udara bisa dilepas ke alam bebas secara lebih leluasa.
Kalau di Bandung tidak.
Karena cekungan, iklim mikronya juga memiliki kekhasan tersendiri.
Udaranya juga tidak bisa dibuang bebas ke tempat lain gitu ya, karena cekungan tadi.
Sehingga ini juga yang akan menambah gitu ya.
Akan menambah
Polusi pencemaran udara di Kota Bandung.
Pemerintah Kota Bandung sendiri menyadari masih banyaknya pro kontra terkait pembangunan PLTSA di Kota Kembang.
Apalagi masalah hukum sempat menghantui proyek ini dengan adanya gugatan kepada PT Bandung Raya Indah Lestari.
Atau PT BRIL selaku pemenang tender pengadaan proyek PLTSA Kota Bandung.
Jadi memang ini dinamika ya.
Dalam proses pembangunan PLTSA.
Atau mungkin lebih tepatnya bukan PLTSA.
Kita sebutnya waste to energy.
Jadi kita 2013 sudah selesai melakukan proses lelang.
Nah, ketika tidak akan menandatangani kontrak.
Ternyata muncul gugatan.
Gugatan dari Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU.
Yang di situ diduga ada semacam indikasi persekongkolan dan proses lelang.
Proses itu sidang sampai 2 tahun.
Diputuskan hasilnya dari KPPU.
Kemudian si pihak PT BRI dan tergugat lainnya, termasuk Pemkot Bandung gitu ya.
Tapi yang mengajukan banding itu PT Bril.
Ke pengadilan negeri.
Menang Patrick Bril.
Ajukan lagi kasasi oleh KPPU.
Ternyata menang lagi Febriel.
Nah, sampai saat ini memang belum ada kelanjutan yang pasti.
Ini apakah akan lanjut atau tidak.
Pemerintah Kota Bandung akan berkomitmen.
Apa pun itu menjadi suatu produk hukum ya.
Harus dilaksanakan atau tidak.
Tapi mungkin itu lebih ranah ke pemegang kebijakan.
Bukan di kami, di Dinas Teknis terkait.
Menurutnya, semua pihak yang berkepentingan
Perlu duduk bersama untuk menyamakan persepsi.
Terkait kelanjutan proyek PLTSA Kota Bandung.
Dengan begitu, pembangunan proyek ini dapat segera terselesaikan.